Nanti kalau dia berani macem-macem, kamu harus teriak ya.
Teriak yang kencang panggil aku.
Oke, Bos. Tenang.
Ya ampun, itu dia penyelamat gue.
Sekarang gue udah gak sabar lagi.
Gue pengen tahu hasil taruhan kita.
Mana cowok yang rela mati buat lo?
Udah, kayak anak kecil aja.
Janji kayak gitu aja ditagih.
Udah lupain aja lah.
Iya, ah, kayak anak kecil.
Jadi, nggak ada nih real cowoknya.
Halo pemirsa di rumah.
Sekarang tiba saatnya saya memperkenalkan inovasi terbaru dan yang tercanggih.
Nah, ini dia acara yang saya tunggu-tunggu.
Ih, Pak Gito aneh banget sih.
Nonton TV kok beginian?
Sini, biar Elsa tunjukin saluran TV yang bagus kayak apa.

Kamu tuh bener-bener ya, masih aja berharap.
Mau sampai kapan nungguin dia?
Dia nggak akan muncul lagi di sini.
Udahlah, lupain dia.
Mulai sekarang, aku harus hidup dengan lebih pakai otak aku.
Jika Anda menekan tombol merah ini,
Alat ini akan berfungsi sebagai penakluk penjahat.
Ya cepet.
Aduh, apa kita bawa ke rumah sakit?
Aja kali ya, Rel.
Bangun dong, takut nih.
Lo udah sadar.
Nah, gini begini.
Tadi tuh lo tuh salah megang handphone. Lo megang ini, terus lo setrum sampai pingsan kayak gini.
Iya, tadinya gue tuh mau ngasih tau lo kalau gue tuh ngeliat barang aneh itu di Home Shopping Channel.
Itu loh yang jual barang-barang aneh, terus kita tinggal telepon kalau mau beli.
Diem, diem, diem.
Kata dokter, kalau orang habis kesetrum, syaraf-syarafnya akan terganggu.
Akan kesulitan berkomunikasi untuk sementara.
Aduh, Frey, please deh. Lo ngomong tuh pakai bahasa manusia aja.
Gue nggak ngerti bahasa planet kayak gitu.
Nih, nih, nih, gue ngerti maksudnya si Frey.
Maksudnya si Frey itu untuk sementara waktu si Aurel ini bakalan.
Kalian tuh gimana sih?
Aura itu lagi usaha.
Bicara sama kita tahu.

oh gua tau

Gue jadi nggak ngerti dia ngomong apa.
Kamu tarik nafas yang dalam.
Ucapin. Gue mau nomor ya. Gue gak ngerti, sekali lagi, lagi, lagi.
Aduh, kalau gitu kan gue ngerti.
Mau bicara dengan siapa ya, Pak?
Nggak tahu nih.
Bapak belum tahu siapa namanya?
Ada yang mau bicara?
Saya ada penawaran yang menarik untuk Anda.
Apa kita bisa ketemu malam ini?
Oh, enggak.
Cuman mau mastiin aja kalau handphone kamu itu aktif.
Kamu tenang aja.
Nanti kalau dia udah dateng, aku akan miss call kamu ya.
Nanti kalau dia berani macem-macem, kamu harus teriak ya.
Teriak yang kencang panggil aku.
Oke, Bos. Tenang.
Ya ampun, itu dia penyelamat gue.
Mas, saya mau tanya, ruangan 2.

oh di lantai dua pak
Bapak tinggal ke sini, ketemu tangga naik, belok kiri.
oke makasih ya
oke makasih ya
oh sign rekan masuk
Nih.
Ayo.
Iya.
oh sign rekan masuk
oh sign rekan masuk
Oh, silakan masuk.
Duduk.
oh sign rekan masuk
oh sign rekan masuk
Bilang Anda punya penawaran bisnis untuk saya.
Sebenarnya bukan gue yang mau ngomong sama lo.
Nah, itu dia orangnya.
Udah kalau gitu saya jalan duluan ya.